Saya emosi. Aku kurang ajar, sudah pukul. Mari, udah lapor saja. Adanya kejadian yang sedang ramai di media saat ini, di mana adanya pemukulan terhadap juru parkir.
Di depan Mr. DIY. Untuk saat ini pemeriksaan telah kami lakukan semua. Untuk saksi-saksi sudah.
Kami periksa semuanya, dan untuk pada siang hari ini kami akan melakukan gelar perkara.
Sekaligus kami menunggu adanya hasil visum yang dikeluarkan dari rumah sakit. Untuk laporan.
Sendiri, Pak, itu dari mana? Untuk laporan yang ada, yang kami terima, laporan saat ini itu dari
Bapak Kasipidsus Kejaksaan yang di mana menurut beliau, beliau peduli terhadap adanya.
Merasa rakyat kecil dan ditindas. Ya. Untuk pelaku sendiri sudah ada proses pemeriksaan? Untuk pelaku belum.
Kami periksa karena kami masih menunggu hasil visum. Setelah itu baru kami ke depannya kami.
Akan memberi keterangan pelaku dan sekaligus untuk penetapan sebagai tersangka.